Ya Allah, ya Allah, buri Allah.
Video ini menunjukkan Vida, seorang bocah 7 tahun.
Berlari dengan latar semburan awan panas guguran Gunung Semeru.
Sebelum semburan material vulkanik terjadi.
Vida bersama teman-temannya sedang bersekolah.
Ia berlari sekencang-kencangnya.
Setelah guru kelasnya memberi peringatan bahaya.
Dalam video itu, Fida tampak mengenakan jilbab berwarna hijau.
Oh, ceritanya waktu sekolah.
Madrasah.
Mantun ngoten kula kan teng griya.
Dilem terus.
Niki waktu gunung meledos.
Sembok ngilen nggih mboten enten, Bu.
Vida lari puluhan meter.
Dan berlindung di dalam musola selama 6 jam.
Curah Kobokan, tempat Fida tinggal.
Merupakan daerah paling hancur karena terjangan awan panas guguran.
Ia terpisah dari keluarganya.
Dia mencari Vida di beberapa tempat.
Suasana sangat mencekam.
Sore itu serasa malam karena abu vulkanik menutup matahari.
Nggih, Madyayuga Kulon iki.
Kula padosi.
Terose mboten semerep.
Ya pasrah pun.
Sampai kula pados.
Sekitar jam.
Tak lama berselang.
Toto mendapatkan telpon dari saudaranya.
Yang mengatakan bahwa Fida bersamanya.
Hati Toto pun lega.
Anaknya cepat kembali ceria.
Namun kondisi Fida masih labil.
Momen menegangkan itu.
Masih membekas di ingatan Fida.
Ia enggan ditanya tentang apa yang terjadi pada Sabtu 4 Desember itu.
Fida mengungsi bersama kedua orang tuanya.
Toto dan Heni.

balam hidup ke jawa
Balon hijau Di tengah-tengah pengungsian, di balai desa juga.
jalan tempat tempat yang lebih cepat
Sepi lah. Untuk khusus kelas yang khusus kelas.
Pegang erat.
Anak-anak itu masih belum ada.
Vida senang bermain.
ya tampak ceria
menggambar dan menulis

Menggambar dan menulis menjadi aktivitas favorit bocah taman kanak-kanak itu.

Dia ditanya terkait kejadian yang kemarin.
Kadang dia udah bad mood gitu, kayak udah murung gitu.
Tapi kalau dia diajak.
Misal ada apa namanya trauma healing secara.
Nggak sengaja, nggak banyak kamera.
Dia aktif banget anaknya.
Gitu.
dia aktif banget anaknya
Proses pemulihan pasca trauma.
Terus dilakukan bagi semua anak di pengungsian ini.
Tak ada beda antara Fida dengan anak-anak lainnya.
Dan belajar bersama.